Menunjuk Bung Andi Gani untuk menjadi staf ahli Kapolri di bidang ketenagakerjaan.
Ada satu hal yang menggembirakan hari ini. Tadi atas kesepakatan dari seluruh rekan-rekan konfederasi.
Dan ini juga bagian dari institusi Polri untuk terus mengawal terkait dengan masalah keperburuan.
Masalah hak-hak yang terus mereka perjuangkan.
Tadi di dalam sepakat bahwa teman-teman pimpinan.
Konfederasi dan Serikat menunjuk Bung Andi Gani untuk menjadi staf ahli Kapolri di bidang ketenagakerjaan.
Jadi saya ucapkan selamat dan ini kita harapkan tentunya menjadi hadiah spesial untuk teman-teman buruh.
Sehingga ke depan kesejahteraan buruh, apa yang diperjuangkan buruh, keselamatan buruh.
Dan hal-hal lain yang.
Tentunya saat ini terus diperjuangkan, bisa dikomunikasikan dengan baik.
Dan tentunya harapan kita buruh semakin sejahtera.
Oleh karena itu sekali lagi saya ucapkan selamat Hari Ulang Tahun Buruh Internasional.
Jadi saya kira begini, di lapangan kita banyak mendengar bahwa banyak sekali.
Sengketa-sengketa ketenagakerjaan yang terjadi antara buruh dengan pengusaha.
Tentunya ini bukan hal yang tidak bisa diselesaikan.
Namun demikian tentunya kita juga butuh ada informasi.
Masukan sehingga kemudian secara komprehensif kita bisa membantu.
Menyelesaikan sengketa-sengketa yang ada.
Dengan tidak bermaksud untuk mencampuri stakeholder yang lain.
Yang juga mungkin memiliki tugas yang hampir sama.
Namun di sisi lain kita pun juga karena memiliki tugas memelihara Harkamtibmas.
Tentunya mudah-mudahan peran Polri dalam hal mengawal, menjaga.
Dan melindungi teman-teman buruh bisa berjalan dengan lebih baik. Saya Agin Fridianto, saksikan terus program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya. Kompas TV, independen, terpercaya.